Jika Anda kaum urban dan menjadikan lokasi sebagai parameter dalam menentukan hunian, tampaknya rumah portabel bisa menjadi pilihan.
Beberapa perusahaan ini coba berkarya melalui hunian portabel berteknologi yang mampu dibangun dalam waktu singkat.
Adalah Kodasema, perusahaan asal Estonia yang menawarkan hunian portabel serbaguna bernama Koda.
Seperti tempat tinggal pada umumnya, Koda memiliki satu kamar tidur, satu ruang utama, dapur, kamar mandi, teras, serta tangga kecil menuju ruang atas.
Yang menjadikan hunian non permanen ini unik adalah bangunan tidak tertanam di tanah.
Desainnya juga dapat dibongkar serta disusun kapan pun oleh satu orang saja.
Para arsitek Kodasema juga merancang rumah portabel agar ramah lingkungan.
Karena mampu menghasilkan listrik dari atap bertenaga surya serta menambahkan bagian penting berupa sistem pembuangan limbah.
Meskipun hunian ini non permanen, Kodasema menjamin bangunan kokoh.
Karena konstruksi hunian portabel telah dirancang menggunakan beton yang memiliki kekuatan 3 kali lipat dari beton pada umumnya.
Dalam ajang Urban Challenge 2017, Koda berhasil menjadi juara pertama sebagai inovasi rumah urban terbaik.
Apakah Anda tertarik dengan hunian portabel Koda?
Siapkan dana sebesar 85 ribu euro atau sekitar 1,3 miliar rupiah.
Jika Koda menawarkan hunian portabel untuk negara Estonia, beda halnya dengan Tenfold.
Perusahaan asal Inggris yakni Tenfold Engineering menawarkan hunian non permanen yang dapat dikirimkan ke negara tujuan pemesannya.
dilanjutkan dengan penelitian
koda menawarkan hunian portable untuk negara estonia beda halnya dengan tenfold
Engineering.com, terdapat beberapa purwarupa bangunan yang ditawarkan.
Selain dapat dijadikan rumah, bangunan ini bisa digunakan menjadi sebuah toko, restoran, ataupun tenda darurat.
Mengusung konsep praktis, bangunan utama Tenfold dirancang dari kontainer yang dapat dilipat hanya dalam waktu beberapa menit.
Dengan menerapkan teknologi dari serangkaian partisi lipat menjadikan pemilik hunian bebas merancang lantai.
Dan kombinasi ruangan yang diinginkan.
Bahkan unit ini juga dilengkapi dengan berbagai macam modular yang memaksimalkan sumber listrik dan air untuk penghuninya.
Agar harga sesuai kantong pemesan, Tenfold Engineering menawarkan berbagai pilihan material bangunan ramah lingkungan sesuai keinginan.
Seperti baja, besi, hingga interior ruangan.
Menyadari harga lahan dan properti kian tinggi tiap tahunnya,
Tidak ada salahnya inovasi rumah portabel ini menjadi pilihan bagi kaum urban.